Nggak tahu, Bu.
Sekarang Ibu mau jelasin ke kalian semua.
Kenapa setiap orang itu harus punya cita-cita?
Karena cita-cita itu membuat kita mempunyai arah untuk mencapai sebuah tujuan.
Cita-cita juga memberikan kita sebuah harapan.
Dan selalu berusaha untuk membuatnya terwujud.
Kalau begitu sekarang Ibu minta.
Menyenangkan sehingga anak-anak tidak merasa terbebani.
Caranya bagaimana, Kang Kusoy?
Setiap pada asar, saya akan bercerita tentang kisah para nabi dan rasul.
Serta para sahabatnya.
Di akhir cerita, saya akan memberikan tugas.
Untuk merangkum isi dari cerita saya.
Sesuai dengan pemahaman mereka sendiri.
Dan tugas itu akan dikumpulkan setelah sholat tarawih.
Sehingga anak-anak setiap harinya bisa datang untuk sholat tarawih.
Bu Dokter, Bu Iin.
Rencana yang bagus itu, Kang Kusoy.
Saya juga berharap di bulan Ramadan nanti.
Sehingga bisa membaca Al-Quran, Bu Dokter.
Saya suka dengan semua rencananya Kang Kusoy.
Kira-kira ada yang lain lagi kan rencananya?
Saya rasa cukup, Bu Dokter, itu saja.
Insya Allah rencana kita akan berjalan dengan baik.
Amin, mudah-mudahan ya, Kang.
Kalau begitu saya pamit dulu.
Masih ada kerjaan?
Iya, Kang Kusoy. Makasih banyak.
Bu Iin, Bu Dokter, assalamualaikum.
Maaf Bu, Edward telat.
Nggak datang, Bu.
Saya juga nggak tahu.
Ya sudah kalau gitu kamu duduk aja dulu ya.
Kalian tahu nggak kenapa Denny nggak datang?
Nggak tahu, Bu.
Edward, kamu duduk di belakang aja.
Biar Claudia di sini sama perempuan yang lainnya ya.
Nah, hari ini Ibu akan membahas tentang cita-cita.
Cita-cita itu adalah harapan, keinginan, dan tujuan yang selalu ada di pikiran setiap orang.
Sekarang Ibu mau tanya sama kalian semua.
Kenapa setiap orang itu harus punya cita-cita?
Ada yang bisa jawab?
Biar lebih semangat lagi, Bu.
Biar bisa berbagi, Bu.
Bagus.
Nggak tahu.
Bye.
Ya sudah. Sekarang Ibu mau
Jelasin ke kalian semua kenapa setiap orang itu harus punya cita-cita.
Karena cita-cita itu membuat kita mempunyai arah untuk mencapai sebuah tujuan.
Cita-cita juga memberikan kita sebuah harapan.
Dan selalu berusaha untuk membuatnya terwujud.
Kalau begitu sekarang ibu minta tolong sama kalian semua.
Tolong tulis di kertas apa saja cita-cita kalian.
Setelah itu, berikan ke ibu ya.
Pep, Bapak bukannya sedang membuat kamu berkhayal.
Bapak itu sedang berusaha untuk mewujudkan cita-cita kamu.
Bapak pengen kalau kamu tuh bisa lebih baik daripada Bapak.
Lebih baik daripada ibu.
Kalau kamu sekolah tinggi, kamu lebih dihargai, Pep.
Kamu tidak akan ditipu sama orang.
Kamu lihat Bu Dokter Clara.
Semua orang segan sama dia.
Semua orang hormat sama dia.
Dia bermanfaat karena dia dokter.
Orang berilmu itu lebih dihormati, Pep.
Kalau Febri memilih menjadi TKW, Febri sama kayak ibu.
Kerja di luar negeri, punya uang banyak, tapi tidak dihargai.
TKW itu bahasa kasarnya pembantu, Pep.
Kasian Ibu Feb.
Ibu kerja di luar, capek, cari uang buat masa depan kamu.
Tapi kamu malah jadi pembantu.
Beda kalau misalnya kamu jadi dokter atau insinyur.
Ibu sama bapak bangga.
Itu tuh ada anak TKW namanya Febri.
Itu jadi sarjana.
Itu kan anaknya Sarkum, anaknya Esi.
Bapak dan ibu akan senang sekali kalau bisa melihat kamu pakai toga, diginiin, jadi sarjana.
Febri teh gak mau nyusahin bapak dan ibu.
Febri mah tidak menyusahkan bapak dan ibu, Febri.
Bapak dan Ibu senang bekerja untuk Febri.
Febri maunya belajar kelompok lagi.
Lihat nanti aja, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lapor komandan.
Kamu teh kurang latihan.
Siap, salah komandan.
Ketahuan juga kamu sekarang ya.
Pak Kamtip, Pak Ustadz RW-nya ada?
Ada perlu apa sama Pak Ustadz RW?
Sampaikan saja sama saya.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam, Cung. Ada apa?
Ada yang mau cucu tanyain ke Pak Ustadz.
Tanya yang banyak, pasti saya bisa jawab.
Sok, mau tanya apa?
Jangan sembarangan menerima tamu sebelum saya periksa.
Kamu lebih baik jaga di sana.
makasih pak ustadz
Bye.

Mau tanya apa? Cucu teh mau tanya.
Tentang papanya cucu.

Saya malas membicarakan Barnas.